Beralih ke informasi lainnya, Jakarta International Expo atau JIExpo bersama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kembali menyelenggarakan event tahunan Pekan Raya Jakarta atau Jakarta Fair.
Rencananya acara itu akan digelar 14 Juni hingga 16 Juli 2023 di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Jakarta Fair diselenggarakan untuk memeriahkan hari ulang tahun ibu kota ke-400.
Tahun ini 2.500 tenan akan memamerkan produk mereka di 1.500 stand di Jakarta Fair.
Persen merupakan perusahaan swasta dan 40% usaha mikro, kecil, dan menengah milik swasta dan pemerintah.
Selain pameran, Jakarta Fair juga menyediakan hiburan lain seperti parade, wahana, pesta kembang api hingga konser musik.
JIExpo optimistis nilai transaksi Jakarta Fair 2023 mencapai 7,5 triliun rupiah.
Kita harapkan bahwa tahun ini paling tidak kita bisa mencapai transaksi yang terjadi di tahun kemarin.
Karena sebagai tambahan informasi bahwa tahun kemarin itu Jakarta Fair masih berlangsung lebih lama.
Jadi kita ada short kurang lebih.
6 hari.
Tapi kita tetap optimis bahwa kita akan mencapai angka tersebut atau bahkan di atasnya.
Seperti tadi Pak Oki katakan, tahun ini antusiasi daripada peserta industri otomotif itu luar biasa.
Sehingga mereka mengisi hall A1 dan A2.
Bahkan itu tidak cukup, akhirnya harus kita expand ke.
C3. Banyak sekali kendaraan listrik.
Khususnya sepeda motor.